Di masa pandemi COVID-19, peternak ikan patin di Kabupaten Lampung Selatan, Lampung bisa mencapai penghasilan hingga ratusan juta rupiah.
Salah satunya Rudianto, peternak ikan patin asal Dusun Trisakti, Desa Karangrejo, Kecamatan Jati Agung.
Rudianto memulai usaha peternakan ikan patinnya awal tahun 2020 lalu dengan modal 20 juta rupiah untuk dua kolam ikan.
Sebelum beternak ikan patin, ia berjualan pakan ikan.
Namun karena banyak peternak yang gulung tikar, Rudianto memilih beternak sendiri daripada pakan ikan miliknya terbuang karena tidak terjual.
Kini pria berusia 29 tahun ini memiliki 19 kolam di lahan seluas 1 hektar.
Rudianto bisa memanen ikan patinnya setiap 6 bulan sekali.
Dari satu kolam, ia bisa menghasilkan 2 ton ikan patin.
Ikan patin miliknya ini dijual ke pabrik dengan harga Rp16.000 per kilogram.
Modal itu 300 juta sama pakan operasional.
Kalau untuk hasil bisa 500.
Karena patin enak, Pak, budidayanya, Pak.
Kita nggak dikasih makan juga, nggak punya uang, masih tetap bertahan dia, nggak kurus.
Berkah di masa pandemi juga dirasakan Sofian Dwi Prayoga, seorang mahasiswa di Pati, Jawa Tengah.
Berkat budidaya ikan gupi, Sofian mampu mendatangkan cuan yang cukup besar.
Sebelumnya budidaya ikan gupi yang dilakukan Sopian hanya usaha sampingan.
Untuk harga ikan gupi paling murah dijual dengan harga Rp5.000.
Sementara untuk ikan gupi dengan kualitas bagus dijual hingga ratusan ribu rupiah.
Koleksi gupinya pun kini semakin banyak.
Dan masih banyak lagi.
Awal pandemi bisa dikatakan sangat pesat, sangat laris.
Karena banyak orang yang nganggur di rumah, terutama anak sekolah yang kebanyakan lewat daring sekolahnya.
Budidaya ikan gupi tidak membutuhkan lahan yang cukup luas.
Justru bisa dengan memanfaatkan styrofoam ataupun kulkas bekas, proses pemijahan sudah dapat dilakukan.
Prosesnya pun cukup cepat untuk indukan umur 4 bulan, dalam sebulan bisa melahirkan 3 kali dengan sekali breeding mencapai 100 ekor burayak.
Tim Liputan CNN Indonesia.